Sejumlah warga menolak melakukan rapid test dilaksanakan oleh Satgas COVID-19 Kota Manado Senin pagi.
Mereka memasang spanduk yang berisikan penolakan untuk mengikuti rapid test.
Senin pagi, Satgas COVID-19 Kota Manado menggelar rapid test bagi dua warga kelurahan, yaitu Ketang Baru dan Ternate Baru.
Namun kegiatan ini hanya diikuti sedikit warga, sedangkan warga lainnya menolak.
Penolakan itu disampaikan dalam spanduk yang dipasang di dekat lokasi tes.
Rapid test ini dilakukan untuk pertama kalinya di dua kelurahan Ketang Baru dan Ternate Baru.
Sebelumnya pada 1 Juni 2020, seorang warga Ketang Baru terindikasi terpapar virus corona dan masuk daftar PDP.
Warga tersebut kemudian dirawat di RSU Pancaran Kasih Manado dan meninggal dunia beberapa hari kemudian.
Namun keluarga dan sejumlah warga menolak pelaksanaan pemulasaran sesuai protokol COVID-19.
Mereka mengambil paksa jenazah dan membawanya pulang ke rumah.
Beberapa hari kemudian keluar swab test jika pasien yang meninggal tersebut hasilnya positif COVID-19.
Dinas Kesehatan Manado telah melakukan swab test kepada 26 warga yang terlibat aksi pengambilan paksa jenazah tersebut.
Masyarakat yang mau melakukan rapid test, tapi ada juga sebagian masyarakat yang tidak mau melakukan rapid test. Dasarnya apa? Karena menolak karena apa? Takut atau gimana kalau tidak tahu? Mungkin pemahaman mereka apa sebetulnya tujuan untuk di rapid test itu mungkin mereka tidak paham.
Melaksanakan rapid test karena memang yang lalu ada positif di tempat ini dan juga untuk mengantisipasi agar supaya kami bisa mengetahui kondisi sebenarnya di lapangan seperti apa.